Siang itu, Ika Solihah kembali menyusuri gang-gang sempit padat penduduk di wilayahnya.
Ini adalah rutinitas Ketua RW 10 Kelurahan Putrajaya, Surabaya ini untuk mengecek kondisi warga.
Menurut Ika, RW 10 adalah wilayah paling miskin di Kelurahan Putrajaya.
Mayoritas dari seribuan kepala keluarga adalah penerima berbagai bantuan sosial.
Meski miskin, setidaknya mereka kini tidak perlu khawatir soal biaya kesehatan.
Contohnya Ratna, 2 bulan lalu kaki guru honorer SD swasta ini luka parah karena kecelakaan.
Biaya pengobatan yang selangit tidak mungkin ditebus dengan gajinya yang hanya 400 ribu per bulan.
Tapi untunglah Ratna, warga Surabaya, berbekal KTP Surabaya dan rujukan puskesmas,
Ratna bisa dioperasi, mendapatkan obat dan kontrol.
Meski belum dapat kartunya, secara online Ratna juga sudah masuk dalam keanggotaan BPJS Kesehatan.
Yang menanggung semua biaya pengobatannya.
Cuma biaya operasi aja itu sama kontrolnya itu gratis.
Sampai sekarang masih kontrol?
Dan itu juga nggak bayar sama sekali?
Enggak bayar sama sekali cumaan.
Sama obatnya juga itu tidak bayar sama sekali.
Ratna tidak sendiri.
agus sang kakak yang penerima
Yang tinggal bersamanya di sebuah rumah petak juga demikian.
Biaya perawatan dan pengobatan sakit jiwa Agus ditanggung Pemkot Surabaya lewat BPJS Kesehatan.
Mas Agus juga sama, belum punya KIS.
Tapi sudah tiap bulan pun juga kontrol ke Rumah Sakit Menur, Wilambut.
Pertamanya dulu di Menur, kemudian sudah sehat, sekarang kontrolnya di William Booth.
3 bulan sekali ngurus surat ke puskesmas sama.
Itu juga hanya berbekal KTP Surabaya?
KTP Surabaya dan surat rujukan dari puskesmas sudah cukup ya.
Dalam MOU Pemkot dan BPJS Kesehatan Surabaya, mulai April 2021, warga yang terdata berpenghasilan rendah dimasukkan dalam keanggotaan BPJS Kesehatan dan dibayar iurannya sebagai peserta kelas 3 oleh Pemkot Surabaya. Sebenarnya tidak ada maksud lain.
Jadi untuk posisi sekarang totalnya sudah ada.
Sekitar 1 juta ya untuk yang dijamin oleh Pemkot.
Jadi itu penduduk Kota Surabaya yang dibiayai oleh Pemkot Surabaya.
Hingga Agustus 2021, ada 42 rumah sakit, 6 klinik, dan 56 puskesmas di Surabaya yang sudah bisa digunakan untuk berobat gratis lewat KTP Surabaya.
Rangga Umara, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.